Sementara itu 14 partai akan digelar dalam kejuaraan tinju profesional Jakarta Big Fight ke-14 di Balai Sarbini tanggal 29 Mei mendatang.
Selain memperebutkan gelar juara nasional, event ini juga memberikan kesempatan untuk para petinju-petinju muda tanah air untuk menunjukkan kemampuan mereka.
Sesi latih tanding ini diikuti oleh sejumlah petinju yang akan tampil di kejuaraan tinju profesional Jakarta Big Fight ke-14 tanggal 29 Mei mendatang.
Event tinju di bawah naungan Badan Federasi Tinju Profesional Indonesia ini akan menampilkan partai utama juara WBA Asia Andika The Golden Boy Sabu yang akan bertemu Stefanus Nanabau, petinju peringkat 2 nasional.
Selain itu, sejumlah petinju muda Indonesia juga akan tampil.
Kita mencari para atlet-atlet muda kita yang punya potensi, kita kasih kesempatan untuk dia bisa bertanding, dan itulah nanti akan kita melihat apakah dia bagus untuk.
Dia punya potensi untuk kita dorong terus sampai ke kejuaraan. Ini bagian dari proses kita mencari juara tinju baru Indonesia.
Harapannya dari event seperti ini dapat lahir juara dunia tinju yang berasal dari Indonesia.
Salah satu petinju muda potensial yang akan tampil nanti adalah Aser Kewas Tuama.
Ya, sangat bangga, bangga. Jadi saya harus tunjukkan bahwa saya bisa sama Bapak promotor.
Digelar di masa pandemi, kejuaraan ini akan menerapkan protokol kesehatan ketat dan akan berlangsung tanpa penonton.